Kalau kemudian saat ini timbul wacana untuk melibatkan mantan anggota teroris misalnya.
Untuk melakukan negosiasi dengan kelompok Abu Sayyaf.
Apakah itu juga akan menjadi salah satu opsi yang akan diambil oleh pemerintah?
Ya, Eva, tidak secara eksplisit atau tidak secara jelas dinyatakan oleh pemerintah.
Bahwasanya akan melibatkan kelompok-kelompok lain untuk proses negosiasi secara yang akan dilangsungkan.
Namun terkait dengan masalah penyekapan ini,
Pemerintah menegaskan Indonesia maupun Filipina tidak akan menyerah.
Ataupun tidak akan mengabulkan tuntutan uang tebusan yang ditawarkan oleh para penyekap warga negara Indonesia saat ini.
Mengenai wacana lain terkait dengan ikut campur turut campur ya perusahaan swasta untuk melakukan penebusan.
Pemerintah juga sejauh ini belum memberikan sinyal positif bahwasanya memang uang akan diberikan kepada para.
Perompak.
Ataupun pada para penyekap warga negara Indonesia di perairan Filipina.
Sejauh ini proses komunikasi dan proses negosiasi yang dinyatakan oleh Ria Mirzad maupun Retno Marsudi.
Selaku Menteri Pertahanan dan Menteri Luar Negeri, bisa terjadi perubahan dalam waktu detik.
Dalam waktu menit dan dalam waktu beberapa jam ke depan.
Negosiasi masih bisa terus dilakukan dan menjadi langkah utama yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia melalui pemerintah Filipina. Eva.